Indonesia akan menghadapi Vietnam di babak semifinal.
Dan besok direncanakan akan dilakukan juga pelepas liaran tukik dan burung di lokasi yang sama.
Tapi mungkin ini Mas, satu yang perlu kita garis bawahi.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Itu hanya kategori usia 11 tahun.
Solar panel terapung di Waduk Cirata.
Atau bahkan bisa bermain untuk Indonesia.
Para PNS nantinya bukan lagi bisa bekerja dari rumah atau work from home.